Sebuah video amatir mengabadikan perburuan babi hutan di kawasan Banyu Asih, Taraju, Tasik.
Malaya, Jawa Barat pada Senin kemarin. Terlihat seekor babi hutan berukuran besar terjebak di
Sela-sela batu, sementara sejumlah warga bersama beberapa ekor anjing berhasil melumpuhkannya hingga.
Mati. Babi hutan ini sengaja diburu usai menyerang Momo, 56 tahun, warga desa Pajar Bulan pada Senin.
Kemarin. Akibat diseruduk babi hutan itu, pria paruh baya ini harus dilarikan ke rumah sakit.
Umum Daerah SMC Singaparna dalam kondisi kritis dengan luka patah tulang tangan, kepala hingga
Punggung. Penyerangan oleh babi hutan ini terjadi saat korban hendak memperbaiki saluran air yang
Mengairi sawahnya. Tanpa diketahui, tiba-tiba babi hutan menyeruduk korban dari belakang hingga
Mengalami luka. Babi.
Dari belakang langsung.
Nyeruduk. Ya, nyeruduk punggung ayah saya. Nah, jadi ayah saya tidak bisa berkutik apa-apa. Kalau misalkan babi.
Di depan kan bisa naik atau bisa naik gitu kan. Akibat luka parah yang diderita, korban harus
Menjalani operasi bedah. Meski belum sadarkan diri, ayah tiga orang anak ini dalam kondisi stabil.
Baik ya dan aman, udah tertangani di IGD. Kalau luka-lukanya sih cukup lumayan ya di bagian tangan.
Babi hutan merambah masuk ladang diduga akibat aktivitas perburuan liar.
Babi hutan diduga mengamuk usai anaknya dijerat pemburu babi hutan liar. Deden Rahardian, Tasikmalaya,